Dua pasang calon presiden dan wakil presiden hari ini resmi melakukan pendaftaran.
Sementara satu calon lainnya masih tanda tanya kapan akan menentukan pasangan.
Dan di luar hingar-bingar pendaftaran,
Para tokoh utama politik ini nyatanya juga menyelipkan curhatan sekaligus sindiran.
Kita selisik gestur dan komunikasi yang tersirat dari pertarungan menuju panggung 2024.
Bergabung bersama saya ada Acep Iwan Saidi, pakar semiotika Institut Teknologi Bandung.
Kang Acep, selamat sore.
Kang Acep, ini ada dua pasang yang sudah mendaftar.
Tapi kita bedah mungkin satu-satu.
Yang pertama mendaftar, yang cukup jadi perbincangan ini dari pasangan Anies Muhaimin, Kang.
Tadi kalau kita lihat dalam perjalanan menuju KPU.
Iring-iringan melewati rumah ketum PDIP, melewati rumah Megawati.
Kemudian Anies Imin ini sempat dadah-dadah.
Sempat melambaikan tangan ke arah rumah Ibu Mega.
Sementara Surya Paloh menatap lurus ke depan.
Nampak ada kepercayaan.
Diri yang muncul begitu dari lambaian tangan Anies Imin ini ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan.
Kalau Kang Acep melihatnya seperti apa?
Gestur keduanya dari mulai menjadi duet sampai dengan sekarang pendaftaran?
Tentu hari ini adalah hari pertama secara resmi ya.
Mendaftarkan ke KPU.
Artinya apa yang dilakukan hari ini.
Itu pasti berdasarkan rencana yang matang.
Ya, mulai dari start dari rumah.
Tadi jalan yang dipilih, gerak, dan lain-lain.
Pasti menurut saya itu memang sudah disiapkan.
Didiskusikan.
Paling tidak ya seperti itu.
Nah, Anies sebetulnya sudah menjawab mengapa lewat Teguh Umar.
Karena itu jalan menuju apa?
Namanya menuju KPU ya, tidak ada jalan lain katanya.
Sebetulnya ada juga jalan lain ya.
Tetapi menurut saya memang.
Saya sih melihat ini bagian dari satu upacara.
Di awal ya.
Sebetulnya kan kalau misalnya.
Apa yang dilakukan Anies atau Cak Imin ketika lewat.
Kemudian melambaikan tangan, dan seterusnya.
Tapi Pak Surya Paloh lurus ke depan.
Mungkin publik akan menunjukkan bahwa sejauh ini.
Memang Pak Surya Paloh adalah yang.
Yang katakanlah keluar dari koalisi.
Sehingga dengan begitu.
Seolah olah dia tidak ingin menatap ke rumah Megawati misalnya.
Tetapi kemudian itu dicairkan oleh.
Pasangan dalam hal ini.
Anies dan Cak Imin.
Yang kemudian melambaikan tangan dan seterusnya.
Jadi ada situasi.
Yang dibangun secara dinamis di situ ya.
Bisa jadi orang menafsirkan.
Berbagai hal ya.
Ini adalah satu.
Prosesi di awal ya.
Satu karnaval politik di awal.
Bahwa kalau ada sindiran-sindiran itu.
Saya kira itu bisa juga terjadi secara politik.
Saya kira begitu, Mbak. Ya.
Itu tadi Anies Imin.
Sekarang kita bahas duet Ganjar Mahfud.
Tadi juga kita lihat sebelum berangkat ke KPU.
Sempat ada di Tugu Proklamasi.
Pak Mahfud curhat.
Katanya baju yang dipakainya adalah baju tahun 2019 waktu di prank.
Tanda kutip di prank ya.
Untuk jadi cawapres Jokowi.
Kemudian juga ada Ganjar dengan kemeja hitamnya.
Yang mungkin diasumsikan oleh warganet.
Ini adalah sebuah perlawanan.
Identitas yang waktu itu diberikan oleh Pak Jokowi adalah.
Anda merangkumnya seperti apa, Kang Acep?
Sebetulnya kalau secara keseluruhan saya lihat kostum ya.
Nada juga dengan Anies dan.
Hitam putih ya.
Nada dasarnya kan itu sebetulnya ya.
Jadi kalau saya lihat secara semiotik.
Sebetulnya warna hitam putih ini adalah.
Sudah merupakan leksikal metafor ya.
Yang maknanya itu sudah diketahui publik dan cenderung denotatif.
Bahwa misalnya putih itu suci.
Elegan dan lain-lain.
Meskipun hitam juga ada yang dikatakan menentang.
Suram dan seterusnya ya.
Warna-warna ini sebetulnya kalau secara semiotik.
Dia bukan kreatif metafor ya.
Dari sisi itu sebenarnya saya agak menyesalkan juga.
Kenapa warnanya memilih yang leksikal metafor seperti itu.
Nah, tetapi yang menarik kemudian.
Yang barusan disampaikan ketika Mahfud MD ya.
Mahfud MD menceritakan sejarah bajunya.
Menurut saya pada Mahfud itu kemudian.
Bajunya menjadi tidak penting.
Kostumnya menjadi tidak penting.
Yang penting adalah narasinya.
Kan sebetulnya yang tahu pasti bahwa.
Bahwa baju itu memang baju 2019 adalah Mahfud sendiri.
Dan itu tidak penting buat kita.
Yang penting sebetulnya apa yang diceritakannya.
Kan gitu ya.
Nah, cerita ini menurut saya.
Mahfud mencoba memberikan sugesti.
Kepada dirinya dan juga kepada
Publik ya.
Dia mengatakan ada pesan Tuhan ya.
Ada pesan Tuhan pada baju ini sehingga.
Ini gagal pada 2019 dan.
Seolah-olah itu disimpan oleh Tuhan dan harus dipakai hari ini.
Itu sugesti pada diri, meyakinkan dirinya.
Untuk melangkah berkompetisi.
Bersaing untuk meraih.
Posisi wapres dan presiden dan wapres pada.
Itu mensugesti diri sendiri sebenarnya.
Di sisi lain juga sebetulnya itu mensugesti publik.
Karena itu mengingatkan.
Mengingatkan publik pada satu sejarah ya.
Sejarah yang tentang sebuah kekecewaan Mahfud.
Dan biasanya masyarakat Indonesia itu.
Kalau dihadirkan satu sosok yang pernah mendapatkan kemalangan misalnya ya.
Atau pernah mendapat perlakuan yang kurang mengenakan.
Memberikan magnet tersendiri untuk mengundang simpati.
Saya kira itu bagian juga dari.
Yang dilakukan oleh Mahfud MD.
Mungkin tidak tersirat.
Tapi cara menarik simpatinya adalah menceritakan soal sejarah.
Apa yang pernah dia lalui di tahun 2019 begitu ya.
Tapi Kang Acep.
Dengan narasi narasi yang disampaikan oleh para calon presiden dan wakil presiden untuk berkompetisi.
Kita dengar tadi di awal juga.
Kalau Anies Imin menyebutkan ada petani, nelayan.
Kemudian kalau Ganjar Mahfud adalah ekonomi baru, ekonomi hijau.
Bagaimana prediksi Kang Acep terhadap kondisi iklim dari pemilihan nanti?
Ya, saya sebetulnya mengharapkan apa yang disampaikan oleh Anies tentang perubahan itu.
Lebih eksplisit ya.
Sejauh ini kan dikatakan perubahan-perubahan ya.
Tapi seperti tadi juga saya melihat.
Anies masih sangat hati hati gitu ya.
Sangat hati-hati menunjukkan perubahan itu.
Dia start kemudian dari desa lah katakan seperti itu ya, dari petani ya.
Tapi perubahan yang paling mendasar itu apa ya?
Kan perubahan itu kan kata dalam semiotika itu kata yang abstrak ya, apa.
Yang tidak bisa diukur.
Perubahan itu apa dan seperti apa gitu ya.
Apa namanya, mungkin seharusnya ada kata kunci.
Meskipun tentu saja tidak harus dijelaskan panjang lebar tadi ya.
Tapi ada kunci.
Ada kata kunci menurut saya yang mestinya dia bisa menonjok tentang perubahan itu hari ini.
Misalnya apakah tentang di wilayah infrastruktur kah, misalnya IKN kah, atau apakah ya yang.
Hal-hal yang sensitif yang menjadi kata kunci yang itu bisa menonjok.
Tapi tampaknya Anies masih menahan diri untuk menyampaikan itu ya.
Jadi apakah ini satu penanda bahwa persaingan nanti tadi ditanya.
Bagaimana iklim ke depannya.
Bahwa konsep perubahan itu memang akan tetap bermain di situ.
Artinya dia tidak melakukan sesuatu yang frontal untuk mengubah misalnya.
Yang sangat fundamental misalnya ya.
Barangkali saya kira apa yang disampaikan tadi menjadi penanda awal ya.
Jadi Anies mengubah ke arah kesetaraan misalnya.
Dia start dari petani, nelayan, dan seterusnya ya.
Bukan dari satu sisi yang.
Hari ini sebetulnya misalnya paling fundamental sebetulnya misalnya itu ya.
Kemudian dari Ganjar dan apa namanya Pak Mahfud MD.
Kita tahu bahwa pasangan ini memang pasangan yang melanjutkan ya.
Orang sudah tahu bahwa dia melanjutkan Pak Jokowi.
Tetapi kan belakangan kemudian kita tahu.
Ada gonjang ganjing karena Pak Jokowi punya dua calon gitu ya.
dengan pak prabowo
dengan pak prabowo
Maka kita tidak mendengar lagi sebetulnya kata dilanjutkan itu tadi ya.
Yang ada tadi Mbak bilang Pak Ganjar memakai ekonomi baru.
Yang itu tandanya Melawan. Baju hitam, perlawanan.
Itu bisa saja dibaca seperti itu ya.
Tapi yang pasti memang tadi saya kecuali bahwa itu ada di barcode gitu ya.
Visi misi dan lain-lain seperti itu.
Jadi kalau disimpulkan saya lihat.
Keduanya memang masih hati-hati untuk.
Menyampaikan apa sebetulnya.
Apa visi atau konsep dasar.
Arah kepemimpinannya ke depan gitu.
Oke, ini masih panjang juga perjalanannya, masih.
Masih sangat dinamis ya, Kang Acep.
Masih bisa berubah-ubah semua.
Apa visi misi mereka yang akan disampaikan detailnya kepada masyarakat nanti.
Kita lihat nanti seperti apa strategi dari semua pasang capres cawapres.
dalam pertarungan pilpres dua ribu dua puluh empat
Kang Acep, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Acep Iwan Saidi, pakar semiotika ITB.